Setelah serah terima jabatan sebagai Danjen Kopassus baru,
Brigjen TNI Matsuni menerima penyerahan pasukan dari pimpinan Kopassus sebelumnya.
Gelar upacara penyerahan pasukan komando pasukan khusus atau Kopassus.
Digelar di Makopasus Cijantung, Jakarta Timur pada hari Sabtu.
Upacara yang dilaksanakan di markas Kopassus ini diwarnai marching band.
Aksi baris berbaris prajurit, terjun payung, dan kelengkapan persenjataan Kopassus.
Matsuni sebelumnya menjadi wakil komandan Kopassus.
Ia berharap Kopassus lebih baik dalam kepemimpinannya. Pertama.
Ucapkan terima kasih kepada rekan-rekan media atas pelantikan saya sebagai Komandan Jenderal Komando Pasukan Khusus yang ke-29. Dan harapan saya ke depan, saya akan menindaklanjuti apa yang sudah diperbuat oleh komandan yang lama, yaitu Mayor Jenderal TNI Muhammad Herindra. Tadi sudah saya sampaikan kepada seluruhnya bahwa gagasan ide-ide yang sudah dilaksanakan oleh komandan yang lama.
Kami akan melanjutkan sehingga Kopassus ke depan akan lebih berjaya lagi.
Terima kasih. Komando.